Belum, kalau hari Kamis nanti Pak Prabowo akan datang ke kantor Partai Golkar.
Dan untuk memberikan kuliah di Golkar Institute.
Ya, nanti akan dibicarakan pada waktunya.
Ada kejutan juga katanya, Pak.
Ada kejutan, tunggu besok.
Ya. Kalau nama dua nama antara Bapak Airlangga sendiri dengan ART.
Kalau Golkar kan sudah jelas namanya. Ya.